Kita beralih ke informasi ironi kemiskinan.
Selama belasan tahun, seorang kakek di Blitar tinggal sebatang kara di gubuk bambu bekas kandang ayam.
Kondisinya juga memprihatinkan, lumpuh dan tidak ada biaya untuk berobat.
Bagaimana kehidupan kakek Miswan ini? Berikut liputannya.
kisah kakek miswan
Beginilah keseharian kakek Miswan, warga desa Kerjan, Kecamatan Srengat, Blitar.
Laki-laki berusia 75 tahun ini hanya tergolek di atas pembaringan di dalam gubuk bekas kandang ayam berukuran sekitar 2 x 3 meter saja.
Kakek Miswan sudah lumpuh akibat terjatuh belasan tahun lalu.
Kedua anaknya hampir tidak pernah menengok atau mengurus.
Hidupnya ditanggung kedua adik yang juga sudah tua.
Karena miskin, Miswan hanya dirawat seadanya dan hanya 2 pekan sekali dimandikan.
Kakek Miswan hanya sempat dibawa sekali ke puskesmas, tetapi tidak berlanjut karena ketiadaan biaya.
Warga sekitar juga mengaku prihatin dan sedih dengan kondisi Miswan.
Karena sebagian warga di sini juga miskin, mereka hanya bisa membantu dengan memberikan makanan dan minuman untuk Miswan.
Ngasih makan ya cuma kalau ada ewo kayak gitu, ada yang kenduren atau apa gitu dikasih, kalau enggak ya.
Hingga sekarang Miswan tidak pernah mendapatkan jaminan kesehatan dan sosial dari pemerintah.
Namanya juga tidak terdata sebagai warga miskin di desa ini.